Ya, bagi para orang tua yang anaknya mulai masuk sekolah dasar,
Pasti sudah tidak sabar nih melihat si kecil dengan seragam sekolah barunya.
Nah, orang tua juga kalau kita perhatikan.
Begitu antusias sibuk mempersiapkan perlengkapan anaknya saat akan masuk sekolah.
Bahkan kadang-kadang yang lebih sibuk, yang lebih panik itu orang tuanya ketimbang anaknya ya.
Ahmad Khudori dan Laila Agustina tampak sibuk mempersiapkan buah hatinya.
Lutfiana Kurota Aini masuk sekolah dasar di SD Al Gontori, Tulung Agung, Jawa Timur.
Seminggu sebelum anak keduanya ini masuk sekolah,
Pasangan suami istri warga desa Wajak Kidul, Tulung Agung ini.
Sudah menyiapkan semua keperluan sekolah anaknya.
Mulai dari pensil, buku tulis, seragam, lengkap dengan tas sekolah dan sepatu baru.
Selain menyiapkan kebutuhan sekolahnya,
Ahmad dan Laila juga menyiapkan mental Lutfiana untuk memasuki kelas barunya.
Kesiapan mental anak diyakini dapat membuat anak lebih percaya diri.
Menyambut hari pertama di sekolah.
Mereka juga membiasakan anaknya untuk bangun lebih pagi.
Agar tidak terlambat sekolah.
Kalau anaknya itu persiapannya ya mungkin cuma bangun pagi.
Mungkin yang agak sulit memang bangun pagi.
Jadi kita karena SD itu masuknya jam 7.
Berarti kemungkinan kita harus membangunkan lebih awal.
Kalau kemarin itu TK masuknya jam 7.30.
Biasanya anaknya jam 7 baru bangun.
Berarti untuk besok itu hari pertama itu mungkin jam 6 anaknya sudah harus bangun.
Mungkin itu yang agak sulit.
Orang tua Lutfiana terus memotivasi anaknya untuk bersemangat belajar dan mandiri.
Sehingga anaknya berani bertemu dengan orang-orang baru di lingkungan sekolahnya nanti.